Ya iyalah gue ketawa.
Lo tau nggak?
Gue tuh sekarang lagi seneng banget.
Jadi makin bagus lagi.
Salah orang, Mbak.
Salah orang, Mbak.
Kabur. Woi, tunggu.
Aduh, kamu juga lagi ngapain?
Kejar cepet.
Lo tomat kan?
Enggak, bukan gue.
Sini, bangun lo, bangun lo.
Lu gak kenapa-napa.
Lu? Hah?
Kenapa lu?
Jangan berani-berani ya.
Buset, buat apa lu pakai kapak?
Buset dah.
Tuh rumput dikencingin anjing kali ya?
Aduh, gatel banget nih.
Wah, gue ngumpet aja deh mendingan deh.
Wah, kurang ajar banget lo.
Apaan sih lo ngapain di sini?
Eh, lu bawel banget sih.
Gue lagi nyari si Somad.
Heh, jangan ngaku-ngaku lo ya.
Ya enak aja.
Kalau lo nggak percaya.
Lo lihat tuh kakinya si Somad.
Ada tompelnya nggak?
Kalau dia ada tompelnya.
Berarti dia somat laki gua.
Bukan laki lo.
Udah deh, ngapain juga gue dengerin omongan lo.
gue mau kawin sama dia
Gue.
bener juga ya
Gimana ya cara
jadil' bakal di smao
Aduh.
kamu orang semi sithal
Tak.
Udah deh lo, gak usah pura-pura lagi.
Jadi yang cewek itu omongin benar?
Kalau lo punya tanda lahir di kaki. Tompel.
Asal lo tahu ya, Alvin tuh gak punya tanda itu.
Pantesan sikap lu tuh beda banget dari awal.
Gue gak tahu, Tas. Gue gak tahu bener.
Sumpah bener. Gue minta maaf bener.
Gue aja gak tahu si Alvin ke mana.
Gua gak tahu, sumpah ini salah sangka doang.
Gue gak maksud kayak gini, Tas. Gue minta maaf bener.
Gue minta maaf ya udah bikin lo jadi sedih gini.
Ya iyalah gue ketawa.
Lo tau gak?
Gue tuh sekarang lagi seneng banget.
Karena rencana gue jadi makin bagus lagi.
Kan nggak ada yang tahu.
Kalau lo itu Somad.
Jadi berarti gue tetap jadi calon istrinya Alvin kan?
Aduh, Mak. Aduh, Mak.
Kalau kamu bener-bener cinta sama aku.
Berarti kamu harus nurutin semua kata-kata aku.
Ingat ya, kamu bukan Somad.
Kamu Alvin. Ngerti?
Kamu mau ngomong tentang hubungan kita berdua.
Alvin, semalam kamu belum jawabkan pertanyaan Bapak.
Kenapa, Vin? Kamu masih ragu-ragu?
Nggak mungkinlah mereka ragu.
Hubungan mereka itu sudah cukup lama, Bu.
Aduh, aduh, mampus nih, mampus nih.
Itu.
Kapak, kapak, kapak.
Aduh, gue bingung nih.
Alvin buka.
Alvin, buka pintunya, Vin. Somad, Somad keluar ya lo. Ya, ketawa.
Juga kan.

Aduh, aduh, bingung nih.
Dia itu Alvin, anak saya.
Alah, gue kagak kenal sama si Alvin.
Gua nih calon bininya si Somad.
Somad tuh namanya Somad, bukannya Alvin.
Nih, kayak begini nih.
Mana tuh anak?
Mat, keluar nggak lo?
Jangan sampai gue jadi bangke lo.
Kurang ajar banget pakai mau.
Kabur-kabur sama gue.
Mat, lu mesti jadi laki gue. Somad.
Somad kan? Bu, Bu, Bu, maafin saya, Bu, Bu, Bu. Iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Bu, Ibu tahu, Somad.
jangan beating tiga puluh emails buat dia
Di mana Alvin? Saya sendiri.
Ya, assalamualaikum. Pergi.
Jangan lari lo.